November diperingati sebagai Hari Pahlawan.
Di Surabaya, banyak warga yang merayakan momen tersebut dengan berbagai cara.
Salah satunya dengan menyediakan menu kuliner nasi pejuang.
Menu zaman perjuangan ini dapat dinikmati oleh pejuang veteran perang itu.
Disediakan oleh salah satu hotel yang berada di sekitar Jembatan Merah untuk menyambut Hari Pahlawan.
Untuk menyambut Hari Pahlawan, berbagai kegiatan digelar di Kota Pahlawan, Surabaya.
Bertempat di sebuah hotel di Surabaya Utara, tepatnya di kawasan Jembatan Merah.
Acara spesial bagi veteran perang dan keluarga digelar.
Yakni bernostalgia sambil menonton film dokumenter tentang penjajahan Belanda.
Ada jamuan yang berbeda kali ini.
Yaitu menu kuliner Hari Pahlawan, Nasi Pejuang.
Inilah menu nasi bakar yang dibalut daun pisang dan diberi telur asin di dalamnya.
Ditambah pedasnya sambal geprek.
Nasi pejuang, jadi ada telur asin.
Ayam goreng dipadu dengan sambal geprek.
Jadi asinnya dari telur asinnya sama gurih dari nasinya dipadu dengan sambal yang sangat nendang.
Jadi selera Indonesia banget.
Kenapa pesan menu ini, Mbak?
Mendekati Hari Pahlawan ya, jadi 10 November nanti kebetulan ini lagi hits aja di sini.
Sejumlah veteran perang mengaku senang dengan adanya kegiatan ini.
Veteran perang, Suwardi, yang berusia 95 tahun misalnya, adalah pelaku sejarah bersama Bung Tomo melawan Belanda.
Ia berpesan kepada generasi muda agar menjaga perdamaian dan kemerdekaan yang sudah diperjuangkan.
Bagi pemerintah masih peduli akan perjuangan daripada bapak-bapak dan ibu kita sekarang di wilayah.
Saya merasa bahagia dan merasa bangga.
Bahwa kita masih diperhatikan oleh pihak pemerintah.
Harapan saya mudah-mudahan para generasi penerus kita dapat meneruskan perjuangan kita dari awal sampai akhir besok.
Jangan sampai bisa terpengaruh oleh hal-hal yang negatif.
Kegiatan ini merupakan bentuk perhatian terhadap veteran perang.
Menu kuliner nasi pejuang pun dapat dinikmati oleh pejuang dan keluarganya.
Tema acara ini mengundang keluarga veteran, lebih tepatnya sih cacat veteran yang dulu berjuang di zaman kemerdekaan untuk makan siang dan menikmati menu spesial khusus pejuang dari hotel kami.
Yang spesial apa, Mbak?
Yang spesial kita ada nasi penjuang.
Nasi pejuang itu terdiri dari nasi bakar dengan telur asin, disajikan dengan sambal geprek matah yang disajikan di atas terong yang sudah digoreng.
kegiatan tersebut diadakan oleh bung tomo
Kegiatan tersebut diadakan rutin untuk menyambut Hari Pahlawan.
Veteran perang dan keluarga diundang untuk bersilaturahmi.
Fahrudin Ulwi, Surabaya.